Meski terlambat, pemerintah sedang melakukan proses.
Pembentukan Lembaga Penjamin Polis atau LPP.
Setelah marak kasus salah kelola dan gagal bayar asuransi.
Ketua Komite Stabilitas Sistem Keuangan Sri Mulyani mengatakan,
Sedang memproses pembentukan lembaga penjamin polis.
Sesuai dengan amanat Undang-Undang Perasuransian Nomor 40 Tahun 2014.
LPP akan berfungsi layaknya lembaga penjamin simpanan dalam industri perbankan.
Tetapi berlaku bagi industri asuransi.
Menteri Keuangan itu mengatakan LPP diperlukan untuk menciptakan kepercayaan.
Dalam industri asuransi dan mencegah terjadinya moral hazard.